Diresmikan Presiden Jokowi pada minggu lalu, kini Stadion Gelora Bung Karno sudah siap menyambut Asian Games 2018.
Tak ketinggalan, kolam akuatik di GBK ini pun ikut direnovasi.
Teknologi kelas dunia pun digunakan untuk mendukung fasilitas kolam akuatik sesuai dengan standar internasional.
Stadion Akuatik Gelora Bung Karno menjadi venue utama cabang akuatik pada Asian Games 2018.
Seluruh fasilitas kolam renang telah direnovasi sesuai dengan standar Federasi Olahraga Renang Internasional atau FINA.
Bukan hanya itu, teknologi tinggi juga dihadirkan dalam venue akuatik GBK.
Dengan empat kolam renang sebagai arena utama pertandingan Asian Games 2018, teknologi struktur dinding baja diterapkan dalam renovasi Stadion Renang GBK.
Penggunaan dinding baja ini dipilih karena lebih akurat dalam pemenuhan dimensi yang telah distandarisasi oleh FINA.
Menggunakan baja hot dip galvanized steel yang tahan karat, kolam baja ini akan diaplikasikan di kolam loncat indah, kolam tanding, dan kolam polo air. Kebersihan.
Kolam pun terjamin dengan penggunaan teknologi filtrasi yang sudah terkomputerisasi. Mesin filtrasi ini bekerja selama 24 jam dan menggunakan teknologi UV filtration yang dapat menghilangkan 99,9% bakteri yang hidup di dalam air.
Selain itu, bulkhead atau area start perenang di kolam tanding dapat digeser dengan sistem elektrik.
Hal ini memungkinkan untuk menyelenggarakan pertandingan.
Renang jarak pendek atau short course.
Kebutuhan listrik yang meningkat dibanding sebelum renovasi diatasi dengan penggunaan panel surya.
Solar panel yang ditaruh di atap bangunan dryland dapat mendukung kebutuhan listrik kolam akuatik GBK hingga 25% dalam keadaan normal.
Backup daripada sistem kelistrikan kita ataupun sistem komputeris kita di sini.
Yang pertama kita ada sistem genset, ya. Yang kedua kita juga punya sistem UPS.
Dan yang lebih beruntungnya lagi sebetulnya sekarang kawasan Gelora Bung Karno ini salah satunya venue akuatik itu mengambil sumber listrik dari PLN di SN38.
Gardu induk SN38 yang ada di sebelah Hotel Mulia ya.
Keistimewaan dari SN38 itu adalah dia memiliki tiga penjulang source ya.
Salah satunya adalah pembangkit Jawa Bali dan mungkin Muara Karang dan lain-lain.
Mungkin teknisnya teman-teman PLN yang lebih tahu.
Tapi yang jelas ada tiga sumber penjulang.
Jadi kalau satu sumber mati, dia akan langsung dalam sepersekian detik akan tersupport oleh sumber listrik yang lain.
Jadi disampaikan oleh PLN bahwa kawasan Gelora Bung Karno ini sekarang disebut sebagai kawasan ZDT.
Jadi zero dead time.
Yang artinya ya diupayakan mustahil ya untuk bisa mati lampu sepanjang tidak ada bencana yang sangat serius ya di Jakarta.
Jawa ataupun Bali.
Kenyamanan dan aksesabilitas untuk penonton juga tidak luput dari pembaruan teknologi.
Sistem e-ticketing dipilih agar mempermudah penonton mendapat tiket secara online dengan menggunakan sistem barcode.

penting adalah kita bisa memiliki synergial yang sangat lenyake
terlepaskan bagian vilainya tryh mengundur bagian video ini hiasan denganggama
dan kita akan mengakun alit tadi dan memukul belakangulu